Direktur Utama PT Liga Indonesia Baru Ferry Paulus memastikan kompetisi Liga 2 akan kick off pada awal September.
Ferry Paulus menyampaikan hal ini di sela-sela seleksi pemain Timnas U17 di lapangan A, Kompleks Gelora Bung Karno, Rabu sore.
Ia memastikan PT LIB telah menemukan format terbaik yang siap dijalankan pada September nanti.
PT LIB juga telah memastikan mekanisme promosi dan degradasi ke Liga 1 dan Liga 3.
Kalau kick off pasti antara tanggal 3 sampai dengan tanggal 10, ya kan? Tinggal lagi dicari. Format juga udah. Kalau format juga sudah, PSSI sudah mendapat memberikan arahan. Formatnya totalnya jadi ada 4 grup, 4 grup masing-masing dibagi 7. Kemudian ada grup yang akan lolos, kemudian ada grup kecilnya yang turun ke bawah. Yang turun udah 8.
Yang naik itu nanti dari Liga 3 itu adalah 8 dan 6. Udah.